Kasus dugaan suap yang melibatkan Iputu Sudiartana.
Menambah panjang daftar politikus sekaligus anggota dewan.
Yang melanggar kode etik dan hukum serta amanah publik.
Sebelumnya 6 legislator periode 2014.
Dari beragam partai politik telah terjerat kasus suap.
Atau gratifikasi memanfaatkan jabatannya di parlemen.
Ada yang membuat kasus suap dan korupsi.
Politikus yang sekaligus legislator.
Tak pernah bisa hilang sepenuhnya.
Apakah ini artinya keberadaan
Mahkamah Kehormatan Dewan di DPR.
Dan fakta integritas yang diklaim partai politik.
Hanya sebatas jargon semata.
Untuk mengulasnya telah hadir di studio CNN Indonesia Prime News.
Dan Peradilan Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Dan melalui sambungan telepon Wakil Sekjen Partai Demokrat.
Didi Irawadi Syamsuddin.
Mas Didi, selamat malam Mas Didi.
Masih belum terhubung.
Ini kita ketemu capek ya sebenarnya.
Capek ya? Muter-muter terus, DPR terus.
Tapi kenapa akhirnya mereka nggak kapok-kapok ya?
Karena begitu menggiurkannya kompensasi yang diterima.
Ya, ada faktor menggiurkan, ada juga faktor.
Nah, ini juga harus di cross check lagi.
Posisinya Pak Putu itu kan Wabendum.
Wakil bendahara umum gitu ya di Partai Demokrat.
Saya takut atau khawatir jangan-jangan.
Ada tugas sampingan gitu ya.
Mengamankan cash.
Ya, paling tidak.
Kewajiban-kewajiban misalnya memikirkan soal.
Pendanaan partai politik gitu ya.
Nah, sering kali yang kita lihat adalah.
Di partai politik itu tidak pernah melihat apakah.
Uang-uang yang masuk itu uang halal atau uang haram.
Yang penting ada uang.
Yang penting ada uang.
Jadi pertanyaannya adalah kalau ente nggak bisa nyari uang,
Jangan jadi bendahara.
Begitu. Jadi tantangannya berat sekali ya jadi bendahara.
Ya, yang terjadi kan seperti di kasus Nazaruddin ya.
Kayak ada semacam fee atau apa?
Zakat kalau bahasa yang lain ya.
Lo ngambil proyek tapi jangan lupa sisihkan sebagian.
Misalnya untuk kepentingan partai.
Walaupun ada yang masuk partai.
Barangkali ada juga yang tidak.
Walaupun memang belum bisa dibuktikan uang-uang itu mengalir ke partai.
Tapi lagi-lagi ini ditenggarai ya.
Dan yang paling menarik adalah sebenarnya buat saya pribadi adalah.
Ketika kader partai itu ditahan.
Dan dengan cepat kilat partai berusaha untuk.
Memutus hubungan dengan partainya begitu.
Apakah diberhentikan, dinonaktifkan.
Walaupun secara kelaikan memang harusnya seperti itu.
Tapi kesannya seolah-olah.
Oke, ini bukan urusan partai, ini urusan personal.
Ya, hampir semuanya terjadi begitu ya.
Jadi seolah-olah memutuskan bahwa ini bukan kerja-kerja partai.
Atau yang dilakukan oleh oknum politisi ini.
Itu tidak ada kaitannya sama partai politik.
Nah, celakanya adalah partai politik itu juga sering kali tidak melakukan proses evaluasi di.
Apakah misalnya kerja-kerja yang dilakukan dalam hal ini misalnya Putu ya.
Kita tidak pernah mendengar misalnya ada semangat dari Partai Demokrat.
Mengatakan bahwa kami akan mengevaluasi kembali di internal.
Jangan-jangan ada kekeliruan atau penyimpangan yang dilakukan oleh.
Tidak hanya Putin, barangkali juga yang lain.
Kita coba hubungi Mas Didi Rawadi.
Mas Didi, selamat malam.
Selamat malam. Assalamualaikum.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Kabarnya malam ini ada rapat.
Saya tidak tahu rapatnya mendadak atau tidak di Cikeas.
Pak SBY mengumpulkan jajaran elit DPP untuk berdiskusi.
Apakah ini ada kaitannya juga dengan ditangkap tangannya kader Demokrat oleh KPK?
Ini rapat internal biasa biasa saja, rapat internal ya.
Jadi apa ya, biasa kita rapat rutin ya.
Ya tentu nggak khusus mengenai hal ini gitu ya.
Memang ada satu rapat.
Tapi ini dibicarakan juga?
Oh, tentu kejadian-kejadian.
Ya, kalau rapat kan berbagai hal dibicarakan. Ya.
Posisinya Baru ya gimana? Sampai sekarang posisinya bagaimana?
Posisi soal kasus ini tentu kan jelas dari kemarin ya.
Kita dari dulu juga apa namanya?
Kasus korupsi ini kan kasus yang saya kira nih suatu masalah yang ini ada kader Demokrat terkena.
Kader partai lain juga ada kena.
Tentu ini concern kita semua bagaimana ke depan baik Demokrat dan partai-partai yang lain.
Kalau kita lihat pemberitaan ini prihatin dan sangat sangat menyedihkan.
Ke depan ini harus ada, setuju dari saya dengar sepintas Bung Emerson.
Emerson Jungto ya, ada evaluasi, ada perbaikan, saya kira memang iya.
Pasti Partai Demokrat sekalipun ini sangat pahit.
Tapi kita mendukung apa yang dilakukan oleh KPK.
Posisi Demokrat sendiri terhadap.
Mendukung langkah-langkah ini. Saya kira memang untuk apa namanya, tidak boleh ini terjadi.
Namun tentu di dalam kasus ini kita juga meminta agar KPK ini benar-benar mengusut tuntas ya.
Itu kalau ada yang namanya korupsi, katakan dugaan korupsi yang demikian.
Pasti nggak mungkin sendiri, mungkin saja yang namanya di dewan itu berjamaah itu biasanya ya.
Pasti lintas, tidak mungkin diputuskan sendiri.
Nah, ini diusut biar tuntas lah begitu ya, biar tuntas.
Karena ini sangat-sangat menyedihkan ya.
Ya, kita berharap dewan ini yang menjadi harapan rakyat ya.
Begitu loh. Oleh karenanya langkah yang tuntas, tidak tebang pilih.
Saya pikir supaya tidak ada kecurigaan bahwa ini.
Hanyalah operasi yang wajar saja kalau orang berpikir apakah ini.
Apa namanya, ada muatan politik dan sebagainya.
Tentu harus ditepis dengan upaya yang keras.
Siapa pun yang terlibat.
Itu harus di ini kita dukung.
Karena Anda tahu Partai Demokrat walaupun sangat pahit ya pengalaman dengan KPK.
Bahkan pada saat kita masih berkuasa, tapi beberapa kader kita yang terkena.
Tapi kita tetap paling depan dalam mendukung KPK.
Pada saat itu termasuk upaya-upaya pelemahan yang ingin dilakukan oleh beberapa pihak.
Walaupun pahit pada saat di posisi Demokrat.
Kita konsisten selalu.
Mendukung KPK ini. Iya.
Mas Didi, Iputu Sudiartana ini kan posisinya lumayan strategis ya.
Wakil Bendahara Umum.
Apakah sudah ada keputusan dari DPP untuk menonaktifkannya, memberhentikan? Saya kira kalau nantinya apa namanya ini benar-benar semua Fakta dan bukti, Anda sudah tahu di partai kami tentu nggak ada kompromi, menjadi tersangka gitu misalnya. akan sangat tegas ya. Tapi kan berikan juga kesempatan.

anda sudah tahu di partai kami tentu tidak ada bom bromi

Benar dilepaskan dari partai begitu. Karena kan kita banyak.

tapi anda tahu di partai demokrat
Kasus-kasus sebelumnya. Kita dukung lah, dukung sepenuhnya. Baik, kita akan lanjutkan perbincangan ini, tapi kami harus jeda terlebih dahulu. Kami akan kembali sesaat lagi. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Saya sebenarnya berharap kita punya formula.

yang bermasalah apalagi urusan menyakut korupsi
Penyuap gitu ya, fungsi anggaran, pengawasan, dan juga apa namanya legislasi. Nah, sayangnya ini yang kalau kita bicara soal paling banyak dominan di fungsi anggaran. Ada fenomena.
Jaring uang dengan uang. Jadi untuk dapatkan proyek harus misalnya menghubungi anggota dewan atau pihak-pihak tertentu yang punya relasi dengan parlemen agar proyeknya bisa cepat keluar gitu ya.

ada sepuluh poin atau semacam fakta integritas yang dibangun oleh pak sbe kepada kader kader di partai demokrat

Ya, oleh karenanya di kami pun itu sudah ada yang namanya fakta integritas ya, ditandatangani ya dengan sanksi yang sangat berat. Upaya yang saya pikir mungkin saya tidak ingin membandingkan, tapi sudah lebih dari yang dilakukan oleh partai lain mungkin ya, nggak semuanya juga ada fakta integritas ya. Tapi kembali kadangkala itu kan individu itu sendiri yang ketika kekuasaan itu kan kerap menyilaukan dan membuat ya sebenarnya background dari saudara Putu ini juga kan sebenarnya bukanlah.
tapi yang menjadi kerisauan kami adalah ada pernyataan dari partai demokrat akan memberikan bantuan hukum soal ini
Kena, lalu ada yang tidak kena dalam arti katakan melibatkan katakan lintas, maaf ya saya tidak Lintas partai, Lintas partai, lintas komisi. jadi nggak tuntas begitu. Iya. Tapi Saya kira harus kerja keras lah KPK dalam hal ini. Saya rasa kewenangan yang luar biasa dengan apa namanya fungsi dan kewenangan yang luar biasa, saya pikir harus mampu ya. Saya rasa Mas Didi, hal itu adalah dua hal yang berbeda soalnya.

tapi kan hak setiap warga negara
Masalah. Nah, di luar itu fungsi pengawasan di internal baik partai maupun DPR nggak berjalan sama sekali gitu ya, atau belum optimal bisa dikatakan begitu. Kita ingat misalnya ada kasus kunjungan kerja yang
itu kan hak hak secara hukum

Bung Rey, selamat malam. Selamat malam, Bung Alvito. Bung Rey, bagaimana tanggapan Anda soal ini? Kesannya jadi biasa aja sekarang ya. Iya. Sesuatu yang harus kita Ya, sesuatu yang harusnya kita apa namanya? Tapi, Kita khawatirkan, akhirnya kita sudah terbiasa menerimanya, menangkapnya.

Demokrat aja, ini kan kasus menimpa oknum-oknum berbagai partai yang terjadi ya.
Apakah sistem ada yang salah juga? Salah satu faktor, mungkin bukan faktor utama di sini ya. Sistem pemilu yang terlalu mahal, Anda bayangkan.
Kan banyak sebenarnya yang bagus-bagus ya, kader-kader yang tidak bisa lolos ke parlemen karena sistem pemilu yang terbuka dengan perlu biaya yang sangat mahal ini saya rasa perlu diperbaiki. Sistem di negara maju tidak sebagaimana sistem di Indonesia.
Kita lihat di banyak negara nggak ada yang seperti pasar bebas begini. Akhirnya yang orang yang punya akses finansial, punya hubungan-hubungan tertentu dengan pihak tertentu mungkin ya karena kekuatan uang tadi bisa menyingkirkan banyak-banyak orang yang bagus ya. Orang-orang bagus itu bisa dari kampus, mungkin dari aktivis dan sebagainya harus kalah dengan orang-orang yang bukan siapa-siapa tapi dia punya modal yang kuat. Mungkin salah satunya di samping tadi juga oleh kawan kami.
tapi oleh karenanya saya kira

Secara langsung. Ada Ini kita bicara pidana ya, ini kita kan bicara pidana ya. Ya. Kan ini tergantung pembuktian yang ada ya. Pembuktian yang ada manakala aksi yang dilakukan itu terbukti memang melibatkan partai, partainya bisa kena. Ada hubungannya? Tapi kalau manakala dia upaya karena memperdagangkan pengaruh katakan ya, solo karir.

Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, tetaplah bersama kami. Mari kita lanjutkan perbincangan ini. Bung Rey, saya potong tadi, tapi saya masih ingat dan Eson sebelum ketika kita break tadi berbicara soal bahwa memang partai politik waktu
itu harus diungkap secara entah sekiranya
Partai tidak ada hubungannya sama kondisi itu. Anda melihatnya bagaimana soal ini?
Apa yang bisa kita lakukan? Ya itu tadi, makanya sekarang idenya kita harus sudah naikkan ya, dari pertanggungjawaban individu menjadi pertanggungjawaban kolektif. Sebab bagaimanapun ya, kalau kita terus-menerus melihat kejahatan ini apa namanya secara individual, bukan sistemik gitu, maka kita akan terus-menerus melihat kasus-kasus seperti
ini memang benar benar dilepaskan dari partai begitu
karena kan kita banyak sekali melihat bahwa
Anggota partai politik yang melakukan kejahatan korupsi atau suap gitu. Nah, itu peluang itu harus kita buat sehingga tanggung jawab terhadap oknum.
Melakukan korupsi itu ditarik.
bahwa kemudian biar gimana juga kan ya kadernya partai demokrat begitu
ya tapi kalau aksi itu tidak ada kaitan dengan partai
Dapat dibubarkan secara sepihak oleh pengadilan kalau misalnya level kejahatannya dilakukan oleh ketua, wakil ketua, sekjen atau bendahara umum. Seperti hampir terjadi di Demokrat kemarin kan, ketua umumnya, bendahara umumnya. Tapi kasus seperti ini ada nggak apa namanya contohnya di dunia? Nggak ada. Nah. Tetapi kan kalau kita nyontoh-nyontoh di dunia kan perilaku partai politik kita yang begini juga hampir nggak ditemukan di dunia juga. Di dunia yang demokratik menurut saya ya. Iya. Ya tidak, kita nggak bicara di dunia yang tidak demokratik. Nah, yang terlalu yang kayak begini nggak ada. Kemarin aja misalnya di Inggris begitu apa namanya ya penentang Perdana Menteri menang, dia Perdana Menterinya mundur. Dia mundur. Okay. Begitu juga kemarin ketika di salah satu negara Eropa, apa namanya, bapak perdana menterinya terkait dengan Panama Papers, dia juga mundur gitu. Nah di kita nggak ada yang begitu. Kan kita maju tak gentar. Nggak bisa juga kita tarik-tarik misalnya di negara-negara yang ini ada contohnya. Ya. Karena ini juga khas kita juga. Gitu. Jadi negara kita secara apa namanya infrastruktur demokratik, tapi perilakunya koruptif gitu loh, Mas. Gimana ya? Nah, kenapa gitu menurut saya? Karena apa namanya ya korupsi itu dijadikan sebagai kejahatan personal. Ya. Bahwa secara hukum kejahatan personal iya gitu, tetapi kan semua kejahatan itu dilakukan karena status dia sebagai anggota DPR yang representasi dari partai.
Politik kan kira-kira gitu. Nah, tadi misalnya apa namanya disebutkan ya, pada dasarnya kan kebanyakan anggota DPR itu memperjualkan pengaruhnya, memperjualbelikan pengaruhnya untuk mendapatkan keuntungan pribadi. Nah, itulah yang dijadikan sebagai dasar untuk membubarkan partai politik. Dan rasanya memang dan rasanya itu, kejahatan personal itu harus dianggap sebagai kejahatan politik. Makanya Dan rasanya kayak sepertinya kita tidak bisa terima, nggak mungkin, gimana sih ini kader dia jajaran elit di partainya, masa sih partainya nggak tahu gimana? partai politik. Ya, Ya, misalnya dulu, kalau terbukti aliran dananya justru masuk ke kas partai politik, lebih memungkinkan partai politik ini dibubarkan. Dulu ini Bang Ray. Nah, itu biasanya susah. Tapi gimana? Bang Ray, dulu seingat kita sempat ada wacana di kalangan teman-teman menganalogikan partai politik sebagai korporasi. Di Undang-Undang Tipikor itu memungkinkan selain subjek orang ada juga korporasi. Artinya apa? Posisi-posisinya harus dilihat kejahatan yang dilakukan oleh barangkali.

Itu juga akan mengalir dana itu ke partai politik. Nah, kalau KPK punya keberanian gitu ya. Kalau institusi penegak hukum yang lain saya agak ragu ya. Itu dia mendorong bahwa ya tadi ini tidak hanya dipersonifikasi hanya satu dua orang, tapi ke
Partai politik, apakah pimpinan partai itu memberikan persetujuan atau terlibat aktif dalam itu. Di
karena ini jelas aksi individu ya apalagi lintas
Adalah pembubaran. Nah, ya lagi-lagi apakah ini mau atau tidak sebenarnya KPK melakukan hal itu?
tapi tentu jawaban nantinya yang paling ini kan jawaban dari proses hukum yang ada
Dilihat secara komprehensif, tapi paling tidak kejadian ini muncul di Partai Demokrat. Ketika Partai Demokrat dikenai badai soal korupsi, itu memberikan pengaruh tuh soal dukungan suara terhadap Partai Demokrat. Plus juga semakin berkurang tuh anggota-anggota DPR dari
Partai Demokrat. Artinya paling tidak sebenarnya walaupun pengaruhnya kecil, ini tetap ada gitu di mata publik.
bagaimana selama ini juga sikap demokrasi terhadap kasus kasus sebelumnya
Tidak bisa melepaskan diri bahwa ini hanya kelakuan oknum gitu ya. Perlu ada penghukuman buat partai yang kita sendiri belum lihat kira-kira formula yang paling tepat apa itu. Iya. Saya khawatir nih ujung-ujungnya nanti kita menguap.
baik kita akan lanjutkan perbincangan ini tapi kami harus jelaskan terlebih dahulu
kami akan kembali sesaat lagi tetaplah bersama kami di cnn indonesia prime news
terima kasih atas waktunya ya eson juga terima kasih atas waktunya
Kita lihatlah perkembangannya seperti apa ya.